Maaf Ustadz, kalau Umi lancang, apa Ustadz Jainal sudah mempunyai tambatan hati?
Maksud Umi, wanita yang sudah siap untuk dijadikan istri.
Ya memang Ustadz Jainal bukan anak Umi. Tapi Umi ingin sekali melihat Ustadz bisa bahagia. Jadi Bang Ustadz begitu, lebih milih semangka daripada kita berdua. Iya bana, semangka boleh duduk, kita tidak boleh. Udah.
Tesnya. Antum berdiri punya kaki. Semangka aneh suruh berdiri, kagak punya kaki. Mau berdirinya pakai apa? Pakai bambu.
Bang Ustadz. Apa lagi? Tapi ini anak kan asisten Bang Ustadz.
Ambo juga, Ambo yang paling setia.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Antum iri sama semangka.
Eh, dengar ya, antum juga yang bakal menikmati keindahan semangka ini yang merah merona.
Jangan iri hati, timbulnya dengki, tidak bagus.
Berarti ana yang cool duluan.
Antum jangan suka nyelak.
Antum tahu, ini semangka tidak ada manis-manisnya sama sekali.
Ini berarti itu nenek ngasihnya tidak ikhlas.
Ini gara-gara antum berdua, kenapa tidak ambil nanas?
Kan nanas itu asam, semangka itu manis.
Jadi kita harus berbuka dengan yang manis-manis sudah, Ustadz.
Betul tuh, Bang Ustadz.
Jangan sok tahu, ana yang berhadapan langsung sama itu nanas.
Ana lihat nanas itu masak, matang, pasti manis walaupun ada asemnya.
Tidak masalah.
Kenapa udah Ustadz tidak mengambilnya sendiri?
Ajib. Mestinya antum yang ingetin anak untuk ambil itu nanas.
Karena kita sesama umat.
Saling mengingatkan.
Kalau antum tidak mengingatkan, sama saja antum menjebak ana biar jatuh ke dalam jurang yang dalam.
Gimana Yan? Bapak kamu udah sehat?
Alhamdulillah lu sehat.
Yan, tadi aku ketemu sama bapaknya Neneng.
Nggak usah ngebahas Mas Apoy lagi.
Emangnya lo udah mutusin buat milih dokter Dimas?
Saya juga ndak tahu, Pril.
Kenapa lu pada mukanya pada asem gitu?
Kayak keringet ketek lu pada lu.
Kayak lo pernah ngerasain keringet ketek aja lo.
Kayak abis ketetesan ilernya Opi.
Yang penting gue lagi bahagia.
Lu masih inget gak?
Jilbab yang gue beli.
Terus gua rajut.
Tuh jilbab dipakai sama doi.
Katanya udah alergi sama yang namanya April.
Siapa yang alergi?
Waktu itu juga kamu maunya dipanggil Mawar.
Si April teh terus.
Habis bulan Maret katanya ya.
Itu kan masa lalu.
Masa lalu. Terus jilbabnya lu kasih dia?
Awalnya sih udah gue buang tuh jilbab.
Tapi nggak tahu kenapa.
Dipakai sama dia.
Mungkin ini yang dinamakan the power of love. Oh.
Dul mulu lu, bunyi kagak.
Masa siulan bentuknya begini?
Lu ngapain begini?
Iya, ini gua mau jelasin. Wali Sinar.
Gua jelasin juga pasti lu pada kagak percaya kan sama gua.
Dia udah merajalela sekarang.
Gue harus kembali berantisipasi.
Ampunilah dosa bapak saya.
Dan jadikan kuburnya taman.
Dari taman syurgamu ya Allah.
Kalau kamu mau lihat emak sehat.
Dengan baik-baik saja.
Jangan temuin Mak lagi.
Bukakanlah hati mama saya, ya Allah.
Agar Mama bisa menerima saya kembali, ya Allah.
Jaga mama saya di mana pun mama berada.
Berilah ia kesehatan, ya Allah.
Dan izinkan saya untuk bertemu kembali dengan mama saya, ya Allah.
Warhamhuma kama rabbayana shighara. Amin. Ya Allah.
Kamu itu udah dewasa.
Sudah cukup umur untuk berumah tangga.
Sudah saatnya memiliki pendamping.
Ustadz Jainal misalnya.
Rezeki itu emang gak diduga-duga ya, Pril.
Pulang dari Paris.
Pesanan jilbab manik manik kamu malah makin bertambah banyak.
Iya juga ya.
Lu liat manik-manik yang biru gak sih?
Enggak, kenapa, Pril?
Ini tinggal yang ini yuk.
Kayaknya ketinggalan di kamar deh.
Lu sering banget pakai jilbab ini.
Kalau Umi lancang.
Apa Ustadz Jainal sudah mempunyai tambatan hati?
Wanita yang sudah siap untuk dijadikan istri.
Ya.
Memang Ustadz Jainal bukan anak Umi.
Tapi Umi ingin sekali melihat Ustadz bisa bahagia.
Insya Allah sudah ada, Umi.
Kalau begitu, segeralah niat baik itu dilaksanakan.
Maksud Umi, segeralah untuk melamar.
Seperti sabda Rasulullah.
Jika seorang hamba menikah.
Maka ia telah menyempurnakan separuh agamanya.
Oleh karena itu,
Hendaklah ia bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala.
Untuk separuh yang tersisa.
Insya Allah, Umi, insya Allah.
Minta tolong didoakan.
Karena dalam waktu dekat ini.
Saya akan mencoba untuk melamarnya.
Ke toiletnya sudah.
Kalau begitu mah saya permisi dulu.
Umi, saya juga permisi.